Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang. Memang dasar anak IPA ini memang dong orang pengecut. Hei, Woi, Ardi, ada mata toh? Lihat di depan ale ini. Dia cuma bisa nangis toh. Tidak bisa bicara. Nadif, lu jangan serang.
Kalau mau serang, serang gue aja.
Oi, David, kita ini ada belain ale.
Kenapa ale malah belain perempuan IPA itu?
Dorang berdua ini belum datang lagi kah?
Jangan-jangan mereka sudah kabur lagi.
Karena ketakutan ini.
Lah, itu mah Davinnya aja yang cemen.
Rara itu cewek.
Pastinya ngikutin dong kemauan cowoknya.
Bisa aja kan Davinnya dipaksa sama si Rara.
Eh, udah ya, stop.
Bisa gak sih?
Lagi deket ya sama cowok ini. Itu berarti El sama si botol kecap beneran.
Terang-terangan nih ya. Asli, mereka mau melawan dinding pembatas tuh. Gimana nih, Opa?
Rahasia gue sama Davin pacaran.
Kalau berisik terus kita nggak pernah tahu tuh mereka tuh ngomongin apa. Udah diem.

Apa tuh? Sadar kan? Hubungan kalian itu terlarang. Alias tidak akan pernah.
Disetujui oleh kedua belah pihak. Udah lah, nggak usah kelamaan. Langsung aja suruh.
Kalian semua bisa diem dulu gak?
Sabtu ini aku tuh nggak bisa karena aku sudah ada janji.
Kalau Minggu malam aja?
Dengan jelas apa peraturan IPA dan IPS di sekolah ini. Tapi
Gue akan tetap mempertahankan hubungan gue sama Rara. Gue akan tetap.
Tetap mempertahankan cinta gue ke.
Rara. Dan satu hal lagi, gue juga siap.
berani dia ngungkapin perasaannya keren lah
Lu juga cinta banget gak sama Davin?
Lu yakin lu mau jadi pengkhianat?
Lo mau dikucilin sama semua anak-anak IPA?
Sorry, jangan dipukul rata sama ya semuanya.
Cuman gara-gara peraturan receh kayak gitu, tau gak?
Ale ini paling bikin darah tinggi ya.
Bikin emosi orang saja.
Kalau lain kali bicara itu toh.
Pikir pake otak.
Nona ini murid baru juga di sekolah ini toh.
Jangan sembarang bicara kalau aturan kita turun temurun di sini dibilang receh.
Jelas receh lah.
Eh, peraturan kayak gitu.
Diterusin kan aneh.
Makanya kalau mau bikin peraturan itu yang berfaedah dikit, Nadif.
Eh, lo gak usah sok tau ya.
Michelle gak pernah suka sama dancer boy.
Tahu apa sih?
Sampai tahu apa yang Michelle rasain sekarang, ha?
Eh, Ani, emang lo tahu juga perasaan gue gimana?
Kalau gak tau apa-apa diem aja udah.
Kenapa jadi ngomongin perasaan gue sih?
Ya gue gak terima lah.
Kalau dulu gue harus dipermaluin dan dipaksa putus.
Sedangkan Davin sama Rara.
Yang sekarang udah ketahuan.
Terus deklarasi depan umum.
Malah dianggap keren.
Lo itu kenapa sih?
Kenapa jadi lo sih yang sewot?
Harusnya lo tuh perjuangin dong.
Perasaan lo dari awal sama Budi.
Memang dasar anak IPA ini memang dorang.
Ada mata toh?
Lihat di depan ale ini.
Tidak bisa bicara.
Lo jangan serang Rara ya.
Kalau mau serang, serang gue aja.
Kenapa ale malah belain perempuan IPA itu?
Tadi gue udah bilang sama lu.
Satupun di antara kalian.
Gak ada yang boleh nyakitin pacar gue.
Kita harus terimalah.
Davin, Rara udah ngomong sama kita.
Udah kasih penjelasan sama kita.
Ya udah kita terima.
Perasaannya di depan.
Gue bingung deh. Kan lo sendiri ngejar-ngejar Rifki. Sedangkan Rifki itu kan anak IPS.
Bisa diem gak? Hah? Berisik banget sih lo tuh.
Beta tidak sangka sekali kamu orang berdua ini toh berani menentang peraturan negara IPA IPS di sekolah ini.
Yang selama ini katorang semua sudah pegang teguh sama-sama.